saya tuh kagum ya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
Saya yakin namanya kejujuran itu, Pak, mahal sekali harganya.
Gue baru lihat lagi WA-nya Rizky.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
Gue juga penasaran ah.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
Biasanya banyak yang ngechat gue.
Mobile providernya gak nyala.
gue.
untuk nomor telepon delapan satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan sembilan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
Iya, saya sendiri, saya Pangeran Alexander.
Yaudah, makasih ya, Mbak.
Papa bener-bener hentiin semua fasilitas gue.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
Batu bata.
Gue gak boleh nyerah.
Gue harus bisa tunjukin.
Kalau gue bisa berdiri di atas kaki gue sendiri.
Ya pinjem kali, usus goreng, pelit banget sih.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
Hargain gue dong, minta baik-baik.
Makasih lagi.
Rizky dulu deh, karena dari tadi gue juga belum sempat ngasih kabar sama sekali ke dia.
Gue seneng banget, Ki, karena gue dapet kerjaan di Delika Resto.
Gak jauh kok dari tempat lo nurunin gue tadi pagi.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
Dan semoga gue bisa bayar uang kuliah dari gaji yang gue dapat dari sini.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
Gue lega, akhirnya lo bisa dapat kerjaan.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
Sekarang juga gue ke sana buat jemput lo.
Kita udah sampai, Mel, di rumah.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
Lo tuh orangnya baik banget.
Gue beruntung punya temen kayak lo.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
Kalau lihat My Prince, kasih tau gue ya.
Gue lama-lama jadi gak tega harus bohongin Mel.
Padahal dengan kondisinya saat ini seharusnya dia bisa dapat perhatian lebih dari pangeran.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
Kalau aja Mel mau buka hatinya ke gue.
Pasti gue bakal jagain dan nemenin dia setiap hari.